Di masa kecil sampai di usia remaja ia dikenal sebagai anak dengan karakteristik karakter yang baik, aktif dalam berbagai kegiatan dan positif di lingkungannya.
Lalu di awal kerjanya sebagai polisi dikenal sebagai anggota yang cekatan, memiliki dedikasi, tidak pernah membantah, sigap, patuh, mampu bekerja dengan baik, tidak menonjol, dan layak untuk direkomendasikan sebagai ADC pejabat tinggi kepolisian.
Didapatkan pula informasi dari teman-teman dan rekan kerja yang saling bersesuaian dan konsisten bahwa awalnya Yosua dinilai dapat bekerja dan menjalankan peran ADC dengan baik.
Dan didapatkan informasi ada perubahan sikap sejak diberi kepercayaan sebagai kepala rumah tangga dalam istilah mereka dan ADC yang ditugaskan mendampingi Ibu Putri.
Yaitu penampilannya menurut.
Rekan-rekannya, dan juga ini ada beberapa informasi yang bersesuaian, konsisten dengan informasi dari Jambi.
Penampilannya terkesan lebih mewah dibanding sebelumnya, menunjukkan power dan dominasi terhadap ADC dan perangkat rumah tangga lain.
Berperilaku yang dinilai ada kalanya tidak selayaknya dilakukan oleh ADC.
Merasa lebih dipercaya dan diistimewakan oleh Ibu Putri dan memiliki keberanian untuk menunda serta tidak melaksanakan.
Melaksanakan perintah dari atasan, lebih mudah tersinggung dan menampilkan respons kemarahan.